Kontak senjata antara kelompok bersenjata dengan aparat keamanan Satgas Damai Cartenz Polda Papua kembali terjadi pada Sabtu pagi.
Seorang anggota Brimob, Bhayangkara dan dua atau Bhayangkara 2 Rizky Nugraha terkena tembak dan dievakuasi ke Jayapura pada Sabtu siang.
Kontak senjata antara Satuan Tugas Damai Cartenz dengan kelompok bersenjata pimpinan Lamek Taplo terjadi sekitar pukul 8 lebih 30 menit waktu Indonesia Timur.
Di Distrik Kiwirok, Kabupaten Pegunungan Bintang, Papua.
Kapolres Pegunungan Bintang AKBP Cahyo Sukarnito mengatakan bahwa Barada Rizky Nugraha dalam kondisi stabil.
Korban tertembak di bagian dada kiri atas dan telah dievakuasi dari Kiwirok ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Papua untuk menjalani perawatan intensif.
Aparat pun tengah berupaya melakukan pengejaran terhadap kelompok bersenjata tersebut.
ini dari mana
Telah terjadi kontak tembak antara personel Satgas Damai Cartenz Polri dengan kelompok kriminal bersenjata yang terjadi di seputaran Bandara Kiwirok, Kabupaten Pegunungan Bintang.
Pada saat itu personel.
Satgas Damai Cartenz Polri sedang melaksanakan pengamanan sorti helikopter Polri yang akan mendukung kebutuhan bahan makanan Satuan Tugas Damai Cartenz yang bertugas di Distrik Kiwirok.